Pada suatu saat, ada tiga kambing bili bersaudara yang tinggal di lereng bukit berumput di dekat sungai.
Mereka tidak memiliki tuan dan juga tidak punya teman.
Kambing Billy bersaudara bisa melakukan apa pun yang menyenangkan mereka.
Ini adalah kambing bilik kecil.
Dan ini adalah kambing bili tengah.
Dan yang ini adalah kambing bili besar yang paling tua dan terbesar dari semua kambing bili.
Ketiga bersaudara itu hidup bahagia di lereng bukit.
Menghabiskan hari-hari mereka dengan mengunyah rumput, minum air dingin dari sungai, dan bermain bersama sepanjang hari.
Aku mungkin yang termuda, tapi aku yang tercepat.
Dia terlalu cepat.
Kedua saudaranya itu sangat menyukai kambing Billy kecil, meskipun dia nakal dan jahil.
Semua berjalan baik di dunia mereka.
Sampai suatu hari.
Suatu hari yang mengerikan, ketika mereka bangun dari tidur.
Dan melihat sekeliling lalu menyadari bahwa mereka telah memakan semua rumput di lereng bukit mereka.
Apa yang akan kita makan sekarang?
Apa itu berarti kita harus menunggu sampai rumput tumbuh kembali?
Tidak, itu akan memakan waktu seminggu.
Kita akan kelaparan sampai saat itu.
Aku tidak ingin kelaparan.
Aku sudah lapar sekarang.
Hei, si kecil, jangan khawatir.
Lihatlah ke seberang sungai.
Ada padang rumput yang subur di sana yang dipenuhi dengan rumput yang lezat.
Yang kita harus lakukan adalah menyeberangi jembatan dan kemudian kita bisa memakan semua rumput yang kita inginkan.
Tetapi menyeberangi jembatan kayu di atas sungai itu berbahaya, dan kambing Billy bersaudara mengetahuinya dengan baik.
Karena di bawah jembatan kayu itu hiduplah seekor troll yang mengerikan dan juga bau.
Yang berwarna hijau dan memiliki gigi runcing yang tajam dan hidung merah yang besar.
Troll akan makan ikan untuk hidup.
Tetapi dia selalu berharap suatu hari nanti dia bisa menangkap seekor kambing dan memakannya.
Aku bosan makan ikan terus.
Aku butuh istirahat.
Aku butuh kimbang.
Maksudku, seekor kambing untuk dimakan.
Siapa yang akan menyeberangi jembatan terlebih dahulu?
Siapa pun yang mencoba menyeberanginya lebih dulu tidak akan pernah berhasil menyeberangi jembatan karena.
Karena troll itu akan.
Troll tidak akan melepaskan kambing pertama.
Sebagai saudara tertua adalah tugasku untuk mengorbankan hidupku untuk kalian.
Biarkan aku pergi agar kalian bisa hidup.
Mendengar ini, kambing Billy kecil berbicara.
Tidak perlu, saudaraku, karena aku punya.
Jadi, kambing Billy kecil memberitahu saudara-saudaranya tentang rencananya.
Apa kau yakin tentang hal itu?
Hati-hati kecil, semoga berhasil.
Kambing bilik kecil tersenyum dan mengambil napas dalam-dalam berlari menuruni lereng bukit.
Tik tok, tik tok, menginjakan kakinya di jembatan kayu.
Siapa yang berjalan?
Ini aku, kambing Billy kecil.
Aku akan menyeberangi sungai untuk makan rumput di sisi lain.
Mengatakan itu, troll yang mengerikan itu naik ke jembatan.
Sebaliknya, aku punya ide yang lebih baik.
Aku akan memakanmu.
Mendengar itu, kambing bilik kecil gemetar sesaat dan kemudian dia berkata.
Aku tidak berpikir kau akan memakanku.
Benarkah? Dan mengapa demikian?
Kau tahu, aku adalah kambing Billy terkecil.
Memakanku tidak akan begitu bagus.
Tetapi jika kau menunggu beberapa saat lagi, kakak laki lakiku, kambing Billy Tengah akan datang.
Dia jauh lebih besar dariku.
Hei, baiklah, kau dapat menyeberangi jembatan.
Lalu, kambing bili kecil itu akhirnya berjalan di sepanjang jembatan dan segera berada di padang rumput yang subur.
Sementara itu, di seberang sungai, kedua saudaranya melihat adik bungsu mereka selamat.

Lalu, pergilah kambing Billy Tengah.

Tik tok, tik tok, menginjakan kakinya di jembatan kayu.
Siapa yang berjalan di jembatanku?
Ini aku, kambing Billy Tengah.
Aku akan menyeberangi sungai untuk bergabung dengan saudaraku di padang rumput dan makan rumput yang enak.
Dan sekali lagi, troll yang mengerikan itu naik ke atas jembatan.
Sebaliknya, aku punya ide yang lebih baik. Aku akan memakanmu.
Mendengar itu, kambing Billy tengah sama seperti adiknya merasa gemetar sejenak lalu berkata.
Ya, kau bisa memakanku, tapi itu sebuah kesalahan.
Benarkah dan mengapa demikian?
Kau tahu, jika kau menunggu sedikit lebih lama, kakak laki-lakiku, kambing Billy besar, akan datang.
Dia adalah yang terbesar dari kita semua dan itu adalah makanan yang sangat besar.
Bagus sekali. Sekarang pergilah.
Dan akhirnya kambing Billy Tengah berjalan di atas jembatan.
Dan segera bergabung dengan saudaranya di padang rumput yang subur.
Sekarang di sisi bukit, kambing Billy besar melihat bahwa kedua saudaranya telah berhasil menyeberangi sungai dengan selamat.
Jadi dia pergi menuruni bukit, tik tok, tik tok, menginjakkan kakinya di jembatan kayu.
Siapa yang berjalan di jembatanku?
Ini aku, kambing Billy besar.
Aku pergi menyeberangi sungai untuk bergabung dengan saudara-saudaraku di padang rumput dan makan rumput yang enak.
Tidak, kau tidak akan, karena aku akan segera memakanmu.
Ya, kau bisa memakanku, tapi apakah saudara-saudaraku tidak memberitahuku tentang sihirku?
Ya, kau tahu, aku telah diberkati oleh seorang pertapa.
Siapa pun yang melihat bayanganku di dalam air akan berubah menjadi pangeran tampan.
Kau juga bisa, dan kemudian kau tidak perlu memakanku.
Sebaliknya kau akan memiliki istana.
Pelayan dan putrimu sendiri yang siap melayanimu.
Troll sangat menyukai hal itu.
Aku seorang pangeran?
Ya, aku selalu ingin menjadi seorang pangeran.
Kemarilah sekarang dan tunjukkan bayanganmu.
Dan seperti yang telah direncanakan oleh saudara-saudara kambing.
Kambing Billy besar mendorong troll itu langsung dari jembatan.
Dan jatuhlah makhluk bau itu ke dalam sungai.
Maka, kambing Billy besar yang bahagia bergabung dengan saudara-saudaranya di padang rumput.
Dan seperti yang kalian tahu, mereka hidup bahagia di sana.
Mengunyah rumput dan minum air dari sungai.
Dan untuk troll, dia tidak pernah terlihat lagi.
Keserakahannya menguasai dirinya.
Karena sebuah keserakahan adalah alasan kehancuran seseorang.